Es goyobod dikenal sebagai minuman khas Sunda yang berasal dari Garut, Jawa Barat.
Namun di kota Bandung terdapat pedagang goyobod yang sudah berjualan lebih dari 20 tahun yang lalu.
Penjualan es goyobod yang bahan utamanya terbuat dari sagu aren atau dalam bahasa Sunda dikenal dengan nama aci kawung ini tergantung dari cuaca.
Jika cuaca sedang panas, es goyobod bisa laku mencapai 700 gelas.
Tapi setidaknya dalam sehari ada 500 gelas es goyobod yang terjual.
Selain aci kawung, ada beberapa bahan lainnya yang disatukan dan sudah siap untuk disajikan.
Yang ditambahkan sebagai pelengkap adalah potongan roti, gula cair, dan susu kental manis.
Terakhir, sebelum disajikan, bagian atas goyobod diberi es yang diserut.
Isinya sekoteng, kelapa muda, alpukat, roti.
Kalau goyobodnya sih kan dari aci kawung.
Dimasak dulu sama air panas mendidih, diadon baru diendapin, nungguan sehari baru dipotong-potong.
Meski didominasi dengan rasa manis, namun dalam menikmati es goyobod terdapat ciri khas rasa yang berbeda dari minuman manis lainnya.
Di masa pandemi, banyak pembeli lebih memilih untuk membungkus es goyobod ketimbang makan di tempat.
Enak sih kalau di sini.
Seger juga, terus emang udah terkenal dari dulu.
Makanya saya ke sini terus gitu.
Pedagang es goyobod buka setiap harinya dari jam 9 hingga pukul 17.30 dengan harga Rp5.000 per gelasnya. Wilam Nasution, Rusman Rusmana, Bandung, Jawa Barat.